Udah gak ada cara lagi soalnya Elsa. Dan lagi pula, ini juga hukuman yang sangat ringan loh.
Dengan apa yang udah kamu lakuin ke Mbak. Tapi emangnya Bu Pantinya udah ngizinin? Masalah.
Oke. Singa bukan, bear bukan. I got it.
Rena, kamu benar-benar pelipur.
Lara Oma, kamu selalu punya cara untuk membuat Oma tersenyum. Terima kasih ya, Rena.
Sampai kapan pun, Oma tidak akan pernah mau kehilangan kamu.
Ada apa, Mbak? Al?
Ya Elsa, saya dan Andin sudah berbicara dan kami sudah memutuskan hukuman apa untuk kamu.
Kamu akan saya tugaskan bekerja di panti asuhan Mutiara Bunda selama ibu panti dirawat.
Kerja sosial di panti asuhan?
Tunggu deh bentar.
Gini ya, Mbak, gue tuh kan gak suka anak-anak.
Gue juga lagi hamil, pasti kalau kerja di panti kan capek.
Tapi ini satu-satunya pilihan kamu.
udah nggak ada cara lagi soalnya
dan lagi pula
Dan lagi pula.
Ini juga hukuman yang sangat ringan loh.
Dengan apa yang udah kamu lakuin ke Mbak.

Bu pantinya udah ngizinin.
Masalah itu kamu gak usah khawatir.
Sebelum saya dan Andin datang ke sini.
Kami sudah bicara dengan ibu panti.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Kok Bu Andin dan Pak Al ke sini?
Iya, kami ke sini mau jenguk Ibu Astrid.
Karena kami dapat kabar kalau ibu udah dirawat di sini selama 3 hari.
Jadi kita mau tahu keadaan ibu seperti apa.
Dan ini kami juga bawain buah-buahan sama aku juga bawain jus jambu.
Katanya bagus untuk demam berdarah.
Jadi merepotkan Bu Andin.
Pak Al. Enggak.
Bu, sama sekali enggak.
Ibu kan juga udah sering banyak membantu.
Gimana keadaan Bu Astri?
Namanya juga penyakit, Pak.
Harus dijalani dan disyukuri.
Cuma satu yang bikin saya khawatir.
Bu Laras mengurus panti sendirian.
Apalagi pekerja saya yang satu lagi sudah keluar.
Jadi saya khawatir Bu Laras tidak bisa menghandle semuanya sendirian.
Tadi saja makan siang terlambat.
Ya, sebenarnya tujuan kami ke sini selain menjenguk Bu Astri.
Kami juga meminta izin kepada Bu Astri.
Bagaimana kalau kami berikan bantuan di panti untuk membantu Bularas?
Adiknya Andin, Elsa, siap membantu di panti menggantikan Ibu Astri.
Itu juga kalau Ibu Astri mengizinkan.
Bu Elsa di panti asuhan.
Bapak yakin Bu Elsa mau?
Saya akan pastikan itu.
Asalkan ibu memang izinin.
Dengan senang hati saya izinkan, Pak.
Jadi Bu Laras ada yang membantu?
Terima kasih banyak ya, Pak Al.
Kami yang terima kasih.
Jadi sudah tidak ada alasan lagi untuk kamu menolak Elsa.
Duh, Aldebaran maksa banget deh.
Besok ya gue ke panti.
Karena malam ini kamu sudah harus bekerja.
Supaya besok pagi kamu bisa membantu Bu Laras menyiapkan makanan dan memandikan anak anak di panti.
Ya ampun, Al.
Saya ini model loh.
Saya nggak mungkin ngerjain kayak gitu.
Saya bukan pekerja kayak gitu loh.
Apa yang salah dari pekerjaan ini?
Bekerja di panti itu hal yang mulia.
Dan juga kamu bisa belajar.
Untuk lebih mencintai anak-anak.
Lebih peduli dengan sekitar kamu.
Gak ada yang salah.
Ini pekerjaan mulia.
Udah sangat ringan buat kamu.
Dibandingkan dengan apa yang sudah kamu lakukan.
Papa nggak mau dengar alasan kamu lagi.
Pinter kamu, I know.
3, 1. Oma dan Ancus yang mana?
Aduh.
Yeay, ibu kita menang, Bu.
Ikutan seneng dong.
Ikutan senang kalau kenyataannya kalah.
Sekarang yang kalah harus dihukum.
Ya, apes dua kali dong.
Dia kalah terus dihukum.
Emang begitu permainannya.
Sekarang Miss Kiki dan Pak Uya harus joget ya ya.
Biar makin seru.
Harus ya permintaan Rena nih.
Harus seru ya.
Nanti kasih tahu Miss Kiki gerakannya.
Ding ding.
Aku
Ngeselin banget sih Mbak Andin sama Al.
Ngapain coba maksa-maksa gue buat kerja di panti?
Ini lagi make teleponin gue terus.
Elsa gak mau terima telepon dari gue.
Gue penasaran banget sama keadaan dia.
Elsa pasti habis kalau soal majalah ini kebongkar.
Gue kasih tau Nino nggak ya kalau gue mau ke panti?
Gak diangkat. Dia pasti.
Sampai kapan ya?
Hubungan gue sama Nino.
Kayak gini. Din, Papa tadi ke makamnya Nindi.
Karena jujur papa nggak rela Nindi itu sehat, masih hidup dan ada makam.
Makasih banyak sama papa. Karena papa.
Wakilkan aku.
Aku ke panti ya.
Aku jalan dulu ya.
Kamu baik baik di sana.
Jalanin pekerjaan ini dengan ikhlas.
Jangan anggap ini hukuman.
Justru ini adalah.
Untuk menanam kebaikan.
Buat diri kamu.
Untuk menebus semua kesalahan kamu.
Kami langsung berangkat ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.